Penyelam Direktorat Polisi Air Polda Metro Jaya menjalani terapi hiperbarik di Rumah Sakit Polri.
Para penyelam tersebut mengalami gangguan kesehatan akibat menyelam non-stop selama 6 hari.
Untuk mengevakuasi penumpang pesawat Lion Air PK-LQP.
Penyelam Ditpolair Polda Metro Jaya tiba di ruang hiperbarik Rumah Sakit Polri pada Minggu pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Didampingi Kepala Rumah Sakit Bhayangkara, Kombes Pol Musyafak.
Para penyelam itu akan menjalani terapi hiperbarik selama 2,5 jam.
Musyafak menyebut terapi hiperbarik dibutuhkan penyelam untuk menetralisasi kadar nitrogen di dalam tubuh agar normal kembali.
Sebab kadar nitrogen yang melebihi ambang batas bisa menimbulkan gangguan kesehatan seperti mengganggu saraf tubuh.
Ditpolair Polda Metro Jaya, Kombes Pol Makhruzi Rahman menyatakan setiap hari para penyelam menyelam di kedalaman 30 sampai 32 meter.
Selama menyelam, mereka berada di dalam air melebihi batas waktu, yakni
karena berfokus untuk mencari penyelam
Karena berfokus untuk mencari penumpang dan serpihan pesawat.
Akibatnya, penyelam menjadi keracunan oksigen.
di polair polda metro jaya kombes paul makhruzi rahman menyatakan setiap hari para penyelam menyelam di kedalaman tiga puluh sampai tiga puluh dua meter
Lima penyelam pertama mungkin waktunya kurang lebih 2 jam setengah. Kemudian 2 jam setengah berikutnya 5 orang lagi sampai.
Selesai 15 orang. Mungkin besok kita akan lanjutkan dengan penyelam berikutnya.